Dan fokus kita juga soal bagaimana Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban memberikan 7 catatan kepada Komjen Pol Listyo Sigit yang nantinya akan memimpin institusi Polri.
Lalu apa saja catatan dan kritikan terhadap Listio Sigit serta institusi Polri? Kita akan membahasnya.
Sudah ada Wakil Ketua Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban Edwin Partogi Pasaribu yang tersambung melalui sambungan Zoom.
Selamat sore Pak Edwin.
Selamat sore Mas Ferdi Ilyas.
Ya baik, terima kasih Pak Edwin sudah bergabung dengan kita sore ini.
Kita langsung saja Pak Edwin, kita bahas atau kita bedah sedikit begitu ya.
Bagaimana kemudian dalam berbagai kesempatan LPSK ini memberikan catatan, ada 7 catatan kepada Komjen Listyo Sigit.
Apa kemudian yang bisa dijabarkan atau kita bedah satu persatu dari 7 catatan ini?
Fokusnya lebih ke mana nih, Pak Edwin?
Kita tentu menyambut ya akan kehadiran Kapolri baru dalam waktu dekat.
Dan apa yang disampaikan Pak Listio dalam fit and proper test di DPR kemarin, menurut saya menggambarkan bahwa Polri akan didorong untuk menuju paradigma yang berada dengan masyarakat.
Ada dua secara umum di dunia ini yang berkembang.
Yaitu paradigma negara dan paradigma masyarakat.
Nah, kalau dalam presentasi yang disampaikan Pak Listio kemarin, tentu dapat kita lihat bahwa punya kecenderungan atau arahannya sampaikannya itu berorientasi kepada masyarakat.
Yang disampaikan justice for all.
Kemudian tidak cari-cari masalah.
Tidak tebang pilih.
Dan akan mendorong polsek lebih berbasis solusi.
Tidak menangani perkara.
Jadi banyak hal yang menurut saya kalau dari paparannya menunjukkan bahwa paradigma masyarakat yang dipilih oleh Kapolri.
Tapi tentu akan diuji apakah Kapolri akan setia dengan apa yang disampaikan dalam fit and proper test di DPR dalam pelaksananya di lapangan nanti.
Nah, karena dua paradigma ini akan punya problem besar.
Kemudian paradigma negara lebih kemudian dalam prakteknya diusung.
Dengan paradigma negara itu akan menempatkan kepolisian sebagai aktor untuk mengamankan negara ya dalam konteks sebagai negara yang totaliter maupun otoriter.
Kemudian juga keperluannya polisi lebih kepada upaya untuk menjaga rejim.
Apa namanya, meniadakan oposisi ya.
Meniadakan oposisi, membuka mereka yang berbeda dengan negara.
Pak Edwin, kalau kita fokus ke LPSK begitu.
Apakah kemudian ada catatan khusus terkait dengan institusi Polri ini yang melakukan hal-hal di luar kewenangan terkait dengan perlindungan saksi korban dalam sebuah kasus hukum?
Ya, kami secara spesifik tentu punya catatan, 7 catatan ya terkait dengan beberapa peristiwa ya.
Misalnya soal penyiksaan yang secara umum masih kerap terjadi.
Penyiksaan ini adalah perbuatan ya yang secara fisik maupun non fisik itu merendahkan martabat orang lain.
Jadi buat luka atau termasuk merendahkan martabat orang lain, yang pelakunya itu adalah aparat.
Ini sudah diatur dalam undang-undang.
Berbagai undang-undang, cuma satu kelemahannya dia tidak ada di KUHP.
Dan kemudian dalam prakteknya beberapa peristiwa penyiksaan ini ditangani dengan mekanisme internal atau etik.
Tidak, bukan mekanisme pidana.
Nah, menurut saya hal ini agak mencederai equality before the law dan efek jerahnya dipertanyakan oleh publik.
Kalau publik yang melakukan penganiayaan ditindaknya pidana.
Tapi kalau polisi melakukan penyiksaan, ditindaknya pada mekanisme etik.
Hal yang dominan menjadi perhatian publik tentu pada kasus yang kita kenal sebagai peristiwa.
Ini juga sudah disimpulkan oleh Komnas HAM.
Dan Komnas HAM mendorong supaya ada proses apa.
agar peristiwa ini diproses secara umum

Oke, Pak Edwin, artinya kemudian Anda mengatakan bahwa potensi abuse of power dari lembaga ini masih akan terus terjadi jika tidak.
Ada mekanisme hukum yang lebih jelas begitu yang harus dititipkan pada kepemimpinan Komjen Listio Sigit mendatang.
Ya, kami berharap bahwa proses hukum terhadap masyarakat dan terhadap anggota Polri yang melanggar hukum juga diperlakukan sama.
Perbedaan penyelesaian hukum antara masyarakat dan anggota atau oknum Polri itu akan dapat menghilang.
Kepercayaan publik terhadap organisasi ini.
Dan dari sisi lain juga menurut kami marwah lembaga itu bukan hanya soal bagaimana lembaga itu membuat prestasi.
Tetapi juga bagaimana lembaga itu melakukan penegakan hukum terhadap pelanggaran yang terjadi di dalam lembaganya.
Jadi nggak perlu khawatir kalau ada anggota Polri yang dipidana.
Kemudian akan menjatuhkan nama baik lembaga.
Misalnya pada kasus peristiwa Intan Jaya di Papua.
Kasat secara tegas meminta atau proses hukum para pelaku oknum TNI yang di Papua Intan Jaya tersebut.
Pak Edwin, apa skema hukum yang sederhana yang menurut Anda bisa kemudian menyelesaikan atau paling tidak menjadi celah untuk hal hal yang tadi disebutkan ini tidak terjadi atau tidak terulang di kepemimpinan Kapolri baru ini?
Ya, tentu ada soal kultural ya.
Secara umum mungkin di Jawa karena ada sistem pengawasan yang baik, ada peran serta masyarakat yang baik, mungkin ekses itu minim.
Tetapi kalau di luar Jawa mungkin jauh lebih tinggi apa namanya terjadi ekses-ekses tersebut karena kultur.
Polisinya belum sepenuhnya mengikuti perkembangan zaman atau belum memerhatikan hak.
Bersama. Tetapi hal yang
Dan publik atau.
Pertanyaan publik, sejauh mana.
Penegakan hukum terhadap.
Dilakukan secara imparsial.
Tanpa melihat afiliasi politik.
Menurut Anda bagaimana? Singkat saja.
Satu hal yang kami.
Konsentrasikan, perhatikan karena.
Faktanya sekarang kita.
Semua tahu bahwa.
Lembaga pemasyarakatan itu.
Dipenuhi oleh narapidana.
Semua di lembaga pemasyarakatan kita.
Yang paling pertama.
Kalau semua tindak pidana.
Diselesaikan lewat mekanisme penegakan.
Tentu berapapun penjara yang
Kita bangun nggak akan cukup.
Ya kan? Nah, yang tadi disampaikan oleh
Pak Listio dalam.
Fit and proper testnya menurut saya tepat.
Misalnya mendorong polsek untuk
Jadi tidak bukan penegakan hukum.
Pidana murni, tapi bagaimana menyelesaikan.
Masalah. Gitu. Nah, tapi ini kan kadang-kala.
Kemudian berhenti hanya.
Kita tentu masyarakat semua.
Mengharapkan ada perubahan yang lebih baik.
Karena kita juga mencintai institusi ini.
Baik, baik, Pak Edwin, sayang sekali.
Memang waktu kita untuk berdiskusi soal
Ini cukup terbatas di lain waktu.
Mungkin kita bisa lanjutkan, tapi kemudian.
Implementasi dari janji ini akan kita.
Kawal bersama sama agar memang.
Kemudian citra dan image Polri yang dibangun.
Dari janji-janji atau makalah yang disampaikan.
Kemarin sehingga ditetapkan sebagai.
Kapolri baru ini bisa dikawal oleh.
Seluruh masyarakat. Terima kasih Pak Edwin sudah.
Bergabung dengan kita sore ini. Terima kasih, Mas Ferdi Ilyas.